Jenazah Sopian Lubis, korban pembunuhan yang dikubur di dalam kontrakan di Jalan Kampung Kramat, Cipayung, Jakarta Timur,
Akhirnya berhasil dievakuasi.
Sebelum dikubur dengan cara disemen, korban diduga dimutilasi.
Setelah penggalian selama 3 jam, jenazah Sofian yang dikubur di dapur kontrakan Jalan Kampung Keramat Cipayung, Jakarta Timur.
Akhirnya berhasil diangkat.
Proses evakuasi jenazah korban dari lubang yang ditimbun semen juga dibantu tim forensik dari kedokteran RS Polri Kramat Jati.
Menurut Kepala Subdirektorat Kejahatan dengan Kekerasan Polda Metro Jaya, mayat korban dalam kondisi tidak utuh.
Hingga Senin sore, polisi masih mencari bagian tubuh korban yang hilang.